Tidak ada satupun telik sandi yang kembali ke Pajajaran.
Kami mengetahuinya sendiri, Gusti Prabu.
Kami menyusup ke markas Argadana.
Ke mana Ki Curaling?
Jangan-jangan dia sudah tertangkap.
Kenapa sampai saat ini?
Kidaksa dengan Nyai Suba belum terlihat.
Jangan-jangan mereka sudah tertangkap prajurit Pajajaran.
Sebaiknya kita tetap menunggu mereka.
Sepertinya tidak usah, Argadana.
Apa maksud ucapan kalian?
Kau benar, Nyi Rompang.
Suba sudah ditangkap.
Dan sekarang dia ditempatkan di penjara Istana Pajajaran.
Bagaimana dengan Kidaksa?
Dia berhasil kabur.
Tapi aku tidak tahu di mana dia sekarang.
Lantas bagaimana aku mengetahui pergerakan dalam istana?
Kamu tenang saja.
Kami akan memberitahumu rencana Siliwangi.
Apa rencana Raja Dungu itu?
Sampai saat ini.
Belum ada yang mencurigai kita.
Maka dari itu Siliwangi mempercayai kita.
Untuk menjaga lapisan terluar di istana.
Lapisan kedua dijaga oleh Nurjati dan Hasanuddin.
Sedangkan lapisan berikutnya.
Dijaga oleh Sancang Lodaya.
Apa yang berikutnya?
siliwangi dan nurjati
Siliwangi dan keluarganya.
Berjaga di dalam istana, bukan?
Kamu benar sekali, Argadana.
Satu hal lagi.
Siliwangi menempatkan prajurit panah.
Di empat penjuru mata angin.
Jadi kalau kamu ingin menyerang,
Lebih baik kamu menyerang dari arah tenggara.
Di situlah Siliwangi menempatkan prajurit-prajurit yang tidak terlatih.
Kita akan melonggarkan pertahanan di wilayah itu.
Ternyata kalian lumayan pintar.
Dia akan bergabung dengan kita.
Aku punya dendam tersendiri.
Dia telah menolak cintaku.
Aku akan membuat Siliwangi menyesal.
Karena apa yang dia telah lakukan terhadapku.
Namamu sudah tidak asing lagi bagiku.
Sekarang kita kerjasama.
Kamu sebarkan racunmu kepada prajurit di sebelah barat.
Sebelah lainnya.
Aku akan merubah prajurit menjadi hewan-hewan yang bodoh.
Kita sangat mudah melumpuhkan.
Pajajaran.
Aku sudah tidak sabar.
Untuk menghabisi Siliwangi.
Kita akan
Gerak.
Sebelum matahari terbit.
Kita harus laporkan ke Prabu.
Belum ada satupun telik sandi.
Masalah-masalah ini akan berakhir.
Maaf, Ayahanda Prabu.
Sekarang Ayahanda Prabu.
Tidak merisaukan keadaan ini.
Semuanya kepada Yang Maha Kuasa.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dari orang-orang yang berniat jahat.
Terima kasih, putraku.
Kau sudah menenangkan hatiku.
Aku juga akan ikut perang.
Bersama ayahanda.
Untuk menjaga kehormatan Pajajaran.
Aku kenal suaramu.
Ada berita apa yang kalian bawa?
Argadana dan para pasukannya akan memulai penyerangan di akhir malam nanti, Gusti.
Setelah kokok ayam ketiga.
Itu adalah waktu yang sangat tidak lazim.
Apakah berita ini?
Kalian dapatkan dari sumber-sumber yang terpercaya.
Tidak ada satupun telik sandi yang kembali ke Pajajaran.
Kami mengetahuinya sendiri, Gusti Prabu.
Kami menyusup ke markas Argadana.
Jangan-jangan dia sudah tertangkap.
Mereka tidak bisa dipercaya.
Aku harus waspada.
Bersiaplah kalian semua.
Untuk menghadapi peperangan ini.
Musuh sudah semakin dekat.
Dengan segenap jiwa dan raga.
Kalahkan sikap takut kalian.
Kejayaan dan kehormatan Pajajaran.
Pajajaran akan jatuh.
Ke tangan orang yang tampan.
Yang akan menjadi korban.
Hamba Gusti Prabu.
Persiapkan seluruh prajurit.
Sesuai dengan tugas yang sudah aku tentukan.
Sandika Gusti Prabu.
Selain Syekh Hasanuddin.
Dan juga Syekh Nurjati.
Silahkan meninggalkan tempat ini.
Akhirnya kamu datang juga.
Aku benar-benar sangat begitu cemas.
Aku pikir kamu sudah tertangkap.
Oleh prajurit si pengecut Argadana, Kicurali.